Mimin pujaan akang.
Neng Mimin kadeudeuh akang.
Neng Mimin, pujaan Akang.
Rumah bagus.
Kalau Kang Encunya tidak ada.
Mau rumah gimana pun.
Kang Encuy selalu ada buat Mimin.
Kang Encuy selalu sayang sama Mimin.
Rumah sebesar apa pun itu.
Tidak penting buat Mimin.
Yang penting itu.
Katanya teh mau nonton.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak dapat dihubungi.
Ke mana ya teh si Aa?
Jangan-jangan Aa punya cewek lain.
Mimin mau dong.
Kayak Maeros.
Tidak ada di rumah.
Tapi kan malu sama emak.
Emak juga lagi di dapur.
Tidak apa-apa kok, Kang Encuy.
Mau dinyanyiin lagu apa?
Terserah Kang Encuy saja.
Atuh jangan terserah Kang Cuy aja.
Kang Cuy kan jadi bingung.
Lagu karangan Kang Encuy saja. Lagu apa ya?
Kadeudeuh akang.
Mojang Cidahu.
Ti tukang lenjang.
Aduh Neng Mimin.
Mimin jadi suka banget suara Kang Encuy bagus.
Suka sama suaranya aja.
Itu kan cuma tambahan saja, Kang Encuy.
Makasih, Mimin manis.
Lo balik atuh Dan yang bener.
Dari tadi salah terus.
Sabar atuh, Ceng, kan ini juga lagi belajar. Ih, ampun.
Kang Akum bacaannya sudah benar.
Akum sudah bisa baca Quran besar.
Terima kasih ya Allah.
Biasa aja dong.
Pukul aja yang keras, Doi.
Sampai patah tuh pecutnya.
Titik di bawah itu ba.
Saya nggak pernah ngegosip, Pak Ustadz.
Ya, nggak pernah.
Itu titiknya ada tiga, bukan.
Saya ngajinya minggu depan aja ya.
Ini si Dudung mah lama nih.
Udah yang lama aja deh.
Kamu gimana sih, Encut?
Encut, di Cidahu ada cowok ganteng nggak?
Kata kamu nggak ada.
Dia teh sering banget ngajakin cucu ketemuan.
Dia suka sama kamu?
Dia ngajakin cucu.
Supaya cucu teh kerja sama dia.
Kerja apa, Encut?
Makanya cucu teh ke sini mau curhat.
Mau minta pendapatnya kamu, Entut.
Ya nggak tahu, Encut.
Orang encut juga ceritanya.
Gimana aku bisa kasih tahu?
Soalnya takutnya dia punya maksud sama kamu.
Emangnya Encut di sana disuruh kerja kayak gimana?
Pisang madu mama yang di lemari dapur mana?
Bapak-bapak.
Angkotna yeuh. Assalamualaikum.
Kenapa nggak pakai mesin aja, Kang Oding?
Kan lebih gampang.
Nyolok listriknya di mana, Kang Afif?